Udah enggak, udah jangan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, apa kabar teman-teman? Ya, semangat ya.
Ini di kesempatan terakhir hari persidangan hari ini.
Ada beberapa hal yang perlu kuasa hukum Anies Muhaimin sampaikan.
Berkenaan dengan hasil atau catatan terhadap pemeriksaan keterangan para menteri dan DKPP.
Sebelum ke Bang Refli dan Bang Yani serta rekan-rekan.
Ada beberapa hal yang ingin kami sampaikan highlightnya.
Pertama, ketika keterangan menteri itu tadi.
Dari panjang lebarnya keterangan menteri.
Ada satu hal yang menarik untuk digarisbawahi bahwa.
Menteri Sosial ya, menyerahkan bantuan itu tidak ada yang dalam bentuk natura.
Tidak ada yang dalam bentuk barang, beras.
Itu tidak dikeluarkan oleh Menteri Sosial.
Yang kedua, memang pemberian bantuan itu kick off-nya bisa di awal.
Mulai awal bulan Januari.
Karena pertimbangan dari Mensos adalah karena kebutuhan yang mendasar dari para penerima bantuan.
Nah, tapi yang menjadi catatan oleh pasangan Anies Muhaimin ini adalah.
Ketika pencairan selain dalam bentuk cash tunai, cash transfer ya.
Pencairan dalam bentuk natura.
Itu ada data yang kami peroleh yang sudah kami ajukan di persidangan.
Yang itu hari ini tidak dijawab oleh pembantu presiden.
Satu hal penting ketika tadi ditanya Pak Profesor Muhajir.
Ketika presiden turun ke daerah-daerah.
Justru jawabannya adalah semacam bentuk bantahan.
Apakah mungkin presiden hanya turun di 100 titik?
Tapi kemudian berpengaruh kepada elektoralnya sang putra.
Tapi kemudian itu diminta di stop oleh majelis.
Ini menunjukkan bahwa ada intervensi.
Dari terjunnya langsung presiden ke titik-titik tertentu.
Tapi titik-titik yang dituju adalah bukan kantong-kantong warga negara miskin.
Warga masyarakat yang miskin.
Berkenaan dengan hadirnya DKPP.
Tadi meskipun DKPP tidak mau terbuka.
Tapi satu frase yang disampaikan.
Atau satu kalimat yang disampaikan oleh DKPP.
Bahwa pelanggaran hukum adalah pelanggaran etik.
Di mana DKPP sudah menyatakan KPU melanggar etik.
Dalam proses penerimaan berkas Prabowo Gibran.
Prabowo Gibran dan penetapannya sebagai pasangan calon.
Ini kata kunci yang menurut kami luar biasa.
Mendukung dan menguatkan bukti.
Bukti yang kami, dalil yang kami ajukan.
Berkenaan dengan permohonan diskualifikasi.
Kemudian selanjutnya diperdalam oleh.
Oleh Bang Ahmad Yani dulu.
Bahwa pada hari ini.
Kami sungguh bahagia ya.
Sungguh senang, bergembira, dan kami nggak lemas.
Dan tidak nampak kan tanda-tanda kelemasan seperti itu.
Bagaimana tadi dikemukakan seperti itu.
Dari apa yang kita dapatkan dari persidangan ini.
Ada hal-hal yang menurut saya kunci.
Pokok persoalan inti dari gugatan yang kami ajukan.
Maupun gugatan yang diajukan oleh pihak.
Persoalan-persoalan yang selama ini yang terungkap di.
Fakta-fakta persidangan yang ada.
Baik dari keterangan-keterangan saksi.
Diperdalam oleh Yang Mulia.
Hakim Mahkamah Konstitusi ini mencoba memperdalam.
Dan itu dikonfirmasi secara langsung.
Argumen-argumen dan bukti-bukti yang telah kami ajukan.
Pertanyaan-pertanyaannya cukup tajam.
Pertanyaan-pertanyaan yang diajukan oleh majelis.
Menyangkut pokok persoalan yang kami persoalkan.
Tapi jawaban yang dilakukan oleh kementerian.
Apa yang dipaparkan seperti itu.
Menjawab pokok persoalan yang sesungguhnya.
Dan tidak juga sesungguhnya membantah dalil-dalil kami seperti itu.
Tadi sudah dikemukakan menyangkut masalah bansos.
Yang namanya undang-undang tentang bansos itu sendiri.
Nah, ini kita mendalilkan.
Bahwa dalam proses yang namanya di akhir.
Dengan argumen sebelumnya disebut El Nino.
Sesungguhnya akhirnya dibantah juga oleh Ibu Sri Mulyani.
Antara dampak El Nino dan memitigasi persoalan.
Juga tidak dijawab juga dengan tuntas itu.
Ya kan, dilakukan oleh kementerian.
Yang ada seperti itu sesuai dengan tosi.
Sebagaimana dikemukakan ditanya oleh Pak Arief.
Saya kira Pak Arief menanyakan yang lebih konkret pertanyaannya.
Bagaimana bisa Pak Muhajir bisa menjelaskan?
Dalam konteks tosi dia itu sendiri.
Dan dia langsung masuk hal-hal yang bersifat praktis.
Dia menjawab ya yang jelas kantongnya bukan.
Itu adalah ilmu debat untuk menghindar dari pokok persoalan yang inti.
Kalau memang korelasinya untuk mitigasi.
Kenapa harus memberikan bansos pada durasi waktu yang tadi dikemukakan itu?
Dalam rangka untuk stabilisasi.
Bagaimana fungsi pemerintah untuk menstabilisasi harga.
Yang telah disebutkan untuk stabilisasi harga.
Dalam sejarah Republik ini harga beras melambung tinggi.
Pada satu sisi dia ingin menyatakan bahwa apa yang dilakukan ini dalam rangka stabilisasi harga.
Melambung tinggi sepanjang ada sejarah Republik Indonesia ini.
Berapa sih sesungguhnya kebutuhan kita?
Kami menyatakan kebutuhan kita tidak banyak.
Menyatakan hanya kebutuhan 0,6 ton.
Tapi yang diimpor hampir mendekati 3 juta ton. 3,6. Nah, 3,0.
Kalau selisih waktu banyak itu ada dalam rangka untuk stabilisasi harga.
Nah, itu yang menurut saya.
Kali Ibu Risma saya kira mengkonfirmasi.
Inilah menyangkut tata kelola pemerintahan kita.
Kan seharusnya ada kementerian-kementerian yang sudah.
Tapi Ibu Risma menyatakan bahwa.
Dia tidak pernah memberikan bansos itu dalam bentuk yang namanya.
Apakah ini dalam rangka untuk show sebenarnya?
Apa yang dikemukakan oleh Pak Arief ya.
Apakah pemberian-pemberian yang sekarang ini yang selalu di.
Kita sudah baca keputusan DKPP.
Nah, itulah yang disebut adalah tidak melaksanakan tugas dan pokok KPU itu dengan bersandarkan pada nilai-nilai dan aturan dari KPU itu sendiri.
Nah, ini yang menurut saya setiap keputusan yang ada yang dilakukan oleh Mahkamah wajib ditindaklanjutkan, wajib untuk dilakukan konsultasi, dan wajib untuk diundangkan.
Di persidangan DKPP yang kita dapat, tapi tidak disampaikan di sini putusan itu, bahwa proses itu tidak dilalui oleh KPU.
Oleh karena itulah maka dia diberi peringatan keras dan terakhir.
Ditanya, kenapa dia terakhir-terakhir terus kan? Dia hanya menunjukkan masalah kualitas kesalahan itu.
Menurut kami itu yang menurut kita kalau sudah terakhir berarti sudah tidak ada terakhir lagi.
Apa bahasanya hakim tadi?
Kayaknya dia tidak mau menjawab juga secara konkret.
Nah, akhirnya secara menyeluruh dari persidangan awal, dari saksi-saksi yang dihadirkan, dari bukti-bukti, tinggal nanti memang menurut saya Yang Mulia memberikan kesempatan juga pada kami.
Belum pernah ada juga kan terobosan juga ini.
Ini menunjukkan bahwa peradilan ini tidak hanya peradilan kuantitatif, sebagaimana didalilkan hanya mengukur.
Buktinya kita bisa juga memberikan penilaian, respon terhadap beberapa keterangan oleh menteri ini dalam kesimpulan kami.
Insya Allah akan kami rumuskan, ya kan, kesimpulan ini dan menjadi lebih tajam lagi sebagaimana yang telah kami ajukan dalam permohonan kami.
Dan insya Allah kami yakin betul ini memang Jumat yang berkah.
Mudah-mudahan persoalan permohonan kami insya Allah dijawab dan dikabulkan.
di latar belakang saya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi kawan-kawan semua, saya gembira ya. Hari ini sudah berakhir sidangnya dan kita hanya akan menyiapkan kesimpulan.
Tapi kata menyiapkan kesimpulan itu luar biasa sesungguhnya.
Menolak permohonan kita, ngapain dia bikin instrumen baru?
Dan boleh juga menanggapi apa yang terjadi tadi. Oke.
Saya akan mereview secara umum, tidak spesifik hari ini.
Jangan lupa kawan-kawan semua, permohonan 01 itu petitumnya adalah diskualifikasi terhadap 02.
Ingat, pemungutan suara ulang.
Itu akan mengganggu kalender ketatanegaraan.
Waktu saya mengajukan judicial review terhadap.
Itu pada tanggal 6 Juli.
Pilpresnya 8 Juli 2019.
Itu putaran pertama, memang tidak terjadi putaran kedua.
Ini baru bulan April.
Kalau kita bicara akan terjadi kekosongan hukum.
Yaitu kami hanya menekankan.
Angka itu didapat dari kecurangan.
Sementara angka yang kita ingin adu itu.
Yang tidak saja dalam proses.
Pemungutan dan penghitungan suara.
Bagi kami, yaitu bahwa.
Kalaupun kemudian belum pernah dikabulkan.
Karena permohonan terdahulu itu.
Anda cuma hitungan, hitungan saja, hitungan, hitungan saja.
Dan batal dengan pernyataan hakim konstitusi sendiri.
Bertentangan dengan hukum dan konstitusi.
Melanggar asas pemilu yang luber dan jurdil.
KPU yang harusnya mandiri.
Sekaligus menjawab dalil kedua.
Hukum acara pendaftaran tersebut itu.
Hakim Konstitusi Arief Hidayat.
Putusan MK itu ada yang.
Tanpa diperlukan adanya tindak lanjut.
Berupa misalnya pembentukan peraturan pelaksana.
Atau perubahan peraturan pelaksana.
90, yang itu pun kontroversial.
Yang itu pun yang kata Yusril kontroversial.
Waktu tinggal 4 hari lagi dan.
Bagaimana konsultasi dengan DPR?
Karena DPR sedang reses.
2 dan berminat menjadi wakil presiden pada waktu itu.
Kita bukan anak kecil, ya kan?
Jadi memang dalil pertama terbukti. Oke.
KPU atau penyelenggara pemilu.
Yang lainnya terbukti juga.
Terlihat bahwa KPU memang.
Mendaftar, mendaftar dengan mengeluarkan surat edaran.
Peraturan KPU-nya, paham mereka.
Mereka berusaha melakukan penyelundupan.
Pelanggaran kode etik juga itu.
Penyelundupannya adalah dia mengajukan.
Fortunately ditolak oleh Dirjen Perundang-undangan.
Tetapi karena tidak ada waktu untuk.
Maka putusan tersebut belum bisa kami laksanakan.
Kalaupun kami laksanakan akan cacat.
Yusril Ihza Mahendra akan dipersoalkan orang.
Penyelenggara pemilu yang tidak independen.
From the beginning itu sudah terbukti juga.
Bawaslu itu tidak memproses.
Kemarin ada PJ.
Ternyata pernah juga diproses oleh.
Bawaslu, tapi tidak pernah dia menghukum.
Sepanjang pengetahuan saya, ada nggak?
Jadi tidak ada putusan yang.
Paslon 02 dengan melanggar undang-undang.
DKPP yang juga terbukti adalah.
Anda bayangkan ada ketua KPU.
Ini hakim konstitusi di sini ketua MK.
Sekali melanggar langsung didemosi.
Didemosi saja tidak sebagai ketua.
And then pertanyaannya, ada apa?
Mereka di backup oleh kekuasaan.
Perintah kekuasaan adalah pertahankan.
Maka saya katakan dalil mengenai independensi itu terbukti.
Jadi apa yang harus kita lihat?
Bukan berapa besar bansos yang digelontorkan.
Tetapi apakah ada perencanaan kejahatan?
Untuk memenangkan paslon tertentu.
Dalam tindakan-tindakan cawe-cawe Jokowi.
Maka ada beberapa hal yang paling telak misalnya.
Meningkat tajam dari lima.
Tahun sebelumnya menjadi 12 triliun.
Lebih pada bulan Januari.
Maka jatuhnya pada bulan Maret.
Kenapa jatuhnya pada bulan Februari?
Mudah-mudahan hakim MK bisa menangkap.
Apa yang kami dalilkan tersebut.
Kecurangan, tidak ada perencanaan kejahatan.
Kita seolah olah membuka.
Kecuali kalau kita sekedar.
Tapi kalau mengatakan bahwa pemilu ini.
Dan hati kita hanya untuk kepentingan.
Menang banyak atau menang tipis?
Saya bukan Hotman Paris Hutabean.
Yang penting menang. Oh, juga.
Kalau memberikan makan juga sedang puasa sebagian.
Nanti akan diganjar oleh MK.
Untuk siapa? Bukan untuk 01 atau 03.